Presiden Joko Widodo menargetkan Kementerian Kesehatan dan BKKBN.
Untuk menurunkan angka stunting pada balita di Indonesia.
Maka setiap tahunnya berdasarkan hitungan Kemenkes,
Ada dua strategi besar yang digunakan pemerintah untuk menurunkan stunting.
Intervensi gizi spesifik akan dikomandoi oleh Kementerian Kesehatan.
Yang ditujukan kepada anak dalam 1000 hari pertama kehidupan atau HPK.
Dan kepada ibu sebelum masa kehamilan atau remaja putri.
Intervensi ini bersifat jangka pendek dan hasilnya dapat dicatat dalam waktu yang relatif pendek.
Sementara untuk intervensi gizi sensitif akan diorkestrasi oleh BKKBN.
Melalui berbagai kegiatan pembangunan di luar sektor kesehatan.
Dan merupakan kerjasama lintas sektor.
Sasarannya adalah masyarakat umum di lokus tertentu.
Tidak khusus untuk 1000 hari pertama kehidupan.
Tapi yang spesifik itu tadi kita bagi dua.
Yang sebelum lahir dan sesudah lahir.
Yang sebelum lahir fokusnya adalah bagaimana kita bisa memastikan.
Gizi, darahnya ibu-ibu dan FE-nya itu cukup.
Yaitu tadi dengan intervensi kita berikan tablet.
Tambah darah dan juga dengan antenatal care atau konsultasi lah.
Naik dari 4 ke 6 selama masa kehamilan dilengkapi dengan USG.
Sehingga kita bisa deteksi dini kalau ada potensi stunting di pre kelahiran.
Dari catatan data.
Studi Status Gizi Indonesia atau SGSI tahun 2019.
Hal ini karena kurangnya asupan gizi.
Selama proses kehamilan.
Tak hanya itu, analisa dari Kementerian Kesehatan pada usia 6 hingga 23 bulan setelah bayi lahir.
Juga bisa terjadi stunting akibat kurangnya protein hewani pada makanan pendamping ASI atau MPASI.
Lembaga Swadaya Masyarakat 10,000 Days Fund.
Yang fokus pada permasalahan stunting di 4 kabupaten di Nusa Tenggara Timur.
Mendapatkan sejak 2019 hingga 2020.
Khususnya di wilayah Kabupaten Manggarai Barat.
Padahal secara nasional
Provinsi NTT merupakan daerah dengan angka stunting terbesar.
Jadi data stunting yang kami miliki misalnya di Manggarai Barat.
Tempat pilot project kami dari tahun.

Percentage points.
Itu penurunannya itu di Manggarai Barat itu termasuk yang paling tinggi di tahun 2021.
Itu penurunannya di seluruh NTT.
Kita bekerja di sana sudah ada sekitar 3 tahun.
Kita tidak mengklaim pekerjaannya pemerintah kabupaten.
Tentunya mereka juga punya strateginya sendiri.
Yang gencar untuk bagaimana menurunkan itu.
Dan puskesmas-puskesmas di Manggarai Barat itu tuh bekerja.
untuk mempercepat penurunan stunting di indonesia
untuk mempercepat penurunan stunting di indonesia
untuk mempercepat penurunan stunting di indonesia

Yang pertama, akan meningkatkan frekuensi konsultasi ibu hamil.
Dari 4 kali menjadi 6 kali dengan dokter.
Kemudian akan menambah jumlah unit alat USG di puskesmas-puskesmas.
Menteri Kesehatan juga berjanji akan memberikan makanan tambahan mengandung protein hewani.
Berupa telur ayam dan susu UHT tiap hari pada balita.
Kemudian Menteri Kesehatan juga berjanji membenahi sistem rujukan pasien stunting.
Dan semuanya akan ditanggung oleh BPJS.
Kemudian Menteri Kesehatan juga mengatakan akan mengintegrasikan daftar vaksinasi lengkap untuk bayi dan balita.
Dengan vaksinasi COVID-19 menggunakan monitor basis teknologi.
Kemudian yang terakhir adalah menambah daftar dua vaksinasi dasar.
Yaitu vaksin pneumonia dan vaksin diare untuk balita.
Arman Helmi, Galuh Prestisa, Jakarta.